Tadi Kang Idris ke sini.
Tapi pasti dimuat.
Kalau menurut redaksinya bagus.
Kalau enggak, ya enggak.
Kalau dimuat dapat honor kan?
Salah satu sumber pendapatan aku kan dari situ.
Aku belum pernah baca cerpen kamu.
Baca dong yang udah dimuat.
Atau mau aku print file aslinya?
Aku gak suka baca cerpen.
Tapi kalau kamu dapat honor terus neraktir aku.
Gimana kabar usaha sepatu kamu?
Masih gini gini aja.
Tapi ya cuma cukup buat bertahan aja.
Belum ada kemajuan.
Mau bantuin aku lagi?
Sayang ya, kita udah kenal.
Udah jangan dibahas lagi deh.
Itu kan yang bikin kamu gak mau bantuin aku lagi.
Aku mau kerja kantoran aja.
Biar punya penghasilan tetap.
Biar bisa nerusin kuliah lagi.
Ngapain mikirin?
SMA aja belum.
Justru supaya kita tahu.
Waktu kuliahnya mau di jurusan apa?
Waktu SMA kan harus sejurusan.
Kalau misalnya mau jadi dokter,
Ya jangan masuk IPS.
Ah, lama mikirnya.
Nanti kalau dapat honor.
Masih mau nerima telepon dari aku?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Tadi Kang Idris ke sini.
Dulu saya lama di sini.
Sebelum akhirnya meninggalkan tempat ini.
Masuk penjara dulu.
Saya udah denger ceritanya.
Kalau kamu mau pensiun.
Jangan tunggu masuk penjara dulu.
Ya, setidaknya dari sudut pandang kita sendiri.
Kita tidak merampok.
Kita berbisnis dengan orang lain.
Dengan pihak lain.
Saling menguntungkan satu sama lain.
Dulu saya berdiri di sana.
Di bawah panas matahari.
Berteriak memanggil penumpang.
Membantu supir hingga busnya penuh.
Lantas dia memberi uang balas jasa.
Bukan orang-orang dari perusahaan.
Yang bekerja sama dengan pemerintah.
Kami adalah orang-orang bebas.
Orang-orang lain menyebut kami preman.
Kami berbisnis di sini.
Bekerja sama dengan banyak orang.
Bekerja sama dengan banyak pihak.
Bekerja sama untuk saling memberi keuntungan.
Dik dik sekarang nggak di sini lagi.
Di sini bisnis yang sangat menguntungkan.
Banyak orang lain yang ingin bisnis di sini.
Tidak perlu merasa heran.
Kalau ada yang bergerak.
Atau bertindak dengan segala cara.
Untuk bisa menguasai bisnis di sini.
Bahkan kalau perlu dengan perang.
Dan dalam perang.
Siapa pun yang menang.
Selalu ada korban.
Dan mereka tidak peduli itu.
Nanti dia kembali.
Terus pergi lagi.
Saya udah jadi korban.
Kalau nggak dilarang Kang Mus.
Saya udah balas dendam.
Muslihat tahu.
Dendam itu tidak menyelesaikan masalah.
Mungkin mengalah akan lebih baik.
Dan mengalah bukan berarti kalah.
Dia akan atur dulu tempat ini.
Siapa yang masih di sini?
Siapa yang nanti tanggung jawab di tempat ini.
Saya nggak akan ikut perang.
Saya akan mengambil posisi untuk mengalah.
Saya nggak peduli dibilang pengecut atau apa.
Saya mau pensiun.
Tadinya saudara aku yang di Malaysia itu.
Nitip minta dicariin kerudung.
Terus aku bilang,
Gak perlu nyari.
Aku kirim ke dia.
Terus? Temen-temennya nanyain.
Dia bilang kiriman dari Indonesia.
Terus mereka juga mau.
Dia bilang, kirim aja yang banyak.
Nanti dia bantu ngejualin.
Siapa yang mengeksekusi Bubun?
Mereka pernah dihajar Murad.
Mereka pasti punya dendam.
Kasih ongkos untuk balas dendam.
Nanti aku siapin satu kodi.
Mau apa ke sini?
Mau pesen gerobak bubur?
Mau dagang bubur?
Kamu orangnya keras.
Masa mau ngurus yang lemek?
Kamu gak usah ngelarang saya.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Saya nyari-nyari sampai ke kontrakan kamu.
Terus ke pasar nanya ke Taslim.
Kamunya malah di sini.
Saya tadi malam pulang.
Memangnya ada apa?
Situasi lagi gawat.
Kamu nggak muncul.
Takutnya ada apa-apa.
Sweet. Sumedang.
Sumedang, Sumedang.
Oke, terima kasih.
Sama, Bos.
Habis ketemu teman.
Awas banyak copet.
Nanti akan saya kasih nama bubur ayam murah dan pipit.
Semoga kamu berhasil.
Barusan kata Kang Mus.
Kalau saya jadi jualan bubur.
Namanya bubur ayam murah dan pipit.
Biarpun kamu gak ikut.
Tetap namanya bubur ayam murah dan pipit.
Kan kita satu paket.
Kalian punya dendam sama Murad.
Kalau kalian mau balas dendam.
Dengan syarat dan ketentuan yang berlaku.
Target harus satu paket.